Be, mau makan apa, Be?
Duit banyak ini.
Masuk dulu, Bu Devi.
Enggak usah, Pak. Saya buru-buru.
Emangnya ada apa, Bu?
Kok Bu Devi rada cemas kayak orang linglung gitu? Hah?
Gini Pak, jadi Mas Chandra bertanding sama Boy.
Terus dia KO sekarang, Pak.
Terus Chandra masuk rumah sakit, Pak, sekarang.
Kok alhamdulillah sih, Pak?
Mas Chandra itu masuk rumah sakit, Pak.

iya aku mau ke rumah sakit pak
aku mau ke rumah sakit pak
Bukanlah, Kemot itu panggilan sayang dari Abah.
Tuh Ray, gara-gara Abah tuh.

Boy gimana nih, Tok?
Aduh, otak lu nanya sama gue lagi.
Gue juga lagi pusing nih. Berisik.
Punten, punten, punten, punten.
Situ orang tuanya Raya ya?
Alhamdulillah Raya itu anak saya.
Maaf, saya ini baru di Jakarta.
Saya cuma tukang warung.
Oh, jadi kalian anak geng motor juga?
Kita bukan geng motor, Bah, tapi kita klub motor.
Sama saja ya teh.
Terbaik lah. Banyak madorot.
Saya bukan sok tahu.
Tapi saya tahu bener.
Dia pada ini anak baik-baik.
Kebetulan kan memang si Boy yang mimpin.
Si Boy itu anak baik.
Sholatnya juga gak pernah tinggal.
Lagian saya dengar juga sekolahnya pinter.
Jadi saya pikir ada baiknya juga.
Ya, saling isi kekurangan gitu.
Tapi kudu pinter-pinter bela diri lah.
Maksudnya bela diri.
Jangan pakai pukulan aja.
Bela diri itu harus jaga emosi.
Gimana kita melawan emosi kita.
Eh, saya tua-tua juga suka terbawa emosi.
Apalagi kalian yang muda-muda.
Saya tahu persis.
Kalian anak-anak yang motor nih harus.
Taat di jalanan.
Itu anak jalanan yang baik.
Taat hukum peraturan Republik Indonesia.
Ya udah Pak ya, saya duduk di sana saja.
Alergi dekat anak geng motor.
Iya, nggak apa-apa, Pak, di sana juga Republik Indonesia kok.
Emangnya Boy diapain ya di dalam ya?
Ih, kenapa tuh papi?
Pak, ini kan rumah sakit, Pak.
Jangan tinggalin mama sendiri, tahu ngeri.
Yaudah, bentar ya.
Kalian ini udah pada makan belum ya?
Kalau gitu, Ian.
Kamu beli makanan ya. Siap, Om.
Oh iya, beli apa ya, Om?
Terserah kalian mau makan apa.
Kebetulan banget.
Kayaknya teman-teman semua.
Kayaknya sih udah pada lapar kelihatannya.
Ya termaksud gue juga, Ray.
Saya hitung dulu nih, Om.
Kepalanya ada berapa?
Kalau gitu saya.
Mamanya Boy dibeliin apa enggak nih, Om?
Itu percuma kalau dibeliin makanan.
Karena nggak pernah makan malam.
Takut pelutnya ucit.
Ya udah.
Kalau gitu saya jalan dulu ya, Om.
Temenin. Tangan gue masih patah.
Yaudah yuk temenin gue ya.
Eh, Be, mau makan apa, Be?
Duit banyak nih, Be.
Masuk dulu, Bu Devi.
Gak usah, Pak. Saya buru-buru.
Emangnya ada apa, Bu?
Aduh, gini, Pak.
Jadi Mas Chandra bertanding sama Boy.
Terus dia KO sekarang, Pak.
Terus Chandra masuk rumah sakit, Pak.
Kok alhamdulillah sih, Pak?
Mas Chandra itu masuk rumah sakit, Pak.
Jadi gini, Pak.
Bapak mau nggak temenin saya ke rumah sakit?
Soalnya kan ini udah malam, Pak.
Saya takut banget, Pak, kalau pergi sendirian.
Mau aja, apa mau banget?
Bukannya Bu Devi udah putus sama Pak Chandra?
Iya sih, Pak.
Kirain udah bisa move on dari Chandra.
Terus over indah gue.
Jadi gimana, mau anterin saya kan, Pak?
Tapi kita kan nggak tahu, Bu.
Rumah sakitnya di mana.
Iya itu Pak, gimana kalau misalnya kita ke.
Tempat bertandingnya dulu, terus.
Habis itu kita tanya Mas Chandra itu.
Dibawa ke rumah sakit mana? Gimana, Pak?
Bentar ya, Bu, tapi.
Saya ganti baju dulu.
Buat PDKT nih.
Apa nggak usah gue anterin ke rumah sakit ya?
Atau gue sasarin aja.
Gak boleh, itu gak bener.
Ah, Amir, Amir.
Pak, Pak Amir.
Amir tahu kan tempat pertandingannya di mana?
Insya Allah tahu, Bu.
Gimana kalau kita sebelum
Ke sana kita makan nasi goreng dulu, Bu.
Ih, Pak Amir, kita kan lagi buru-buru, Pak.
Kenapa gue mau aja sih?
Nganterin Bu Devi nyariin si Chandra.
Dasar kamu Amir.
Kamu tuh terlalu baik.
Pak, cepetan, Pak.
Ampun, kesel banget sih Ariel.
Mendadak kayak gini.
Udah saya lindes nih.
Ya enggak-enggak aja bawa mobil.
Enggak, Om. Eh, Kak.
Bempernya nggak apa-apa kan?
Soalnya motor saya nabrak bempernya.
Alhamdulillah. Ya udah kalau gitu, Kak.
Silakan dilanjut perjalanannya.
Hati-hati di jalan. Mari.